Tapi gue mau satu hal, Dil.
Tolong jangan salahkan Kamila.
Jangan marah sama Kamila.
Karena Kamila sama sekali nggak tahu tentang hal ini, Di.
Dia nggak tahu tentang hal ini.
Jadi jangan sampai lo salahkan Kamila.
Brengsek lo, Van.
Tega-teganya lu berbuat begini sama gue dan Kamila.
Lo pikir gue akan percaya sama kata-kata lo, Van?
Di mata gue.
Lu tetap aja salah, Van.
Lo tetap salah.
Gue gak akan maafin lo.
Gue gak akan peduli sama kata-kata lo.
Gue gak peduli, Van.
Gue gak peduli.
Apa ini, Do?
Gue mau bilang makasih sama lo, Van.
Terima kasih untuk apa, Dil?
Terima kasih karena lo udah berusaha selama ini, Van.
Lu gak marah sama gue?
Dan sangat gegabah.
Dan bahkan lo udah salah.
Karena udah membohongi Kamila.
Juga mama dan papa.
Tapi justru itu yang membuat gue berterima kasih sama lo, Van.
Karena lu mengambil keputusan ini.
Karena lo mau menjaga Kamila.
Dan juga untuk menjaga janin dalam rahim Kamila.
Buah cinta gue dan Kamila.
Hal ini nggak gampang untuk lo lakukan, Van.
Jadi mana mungkin gue marah sama lu.
terima kasih fadil
Sekali lagi, makasih ya, Van.
Dan lo.
Gue gak punya alasan untuk marah sama lu, Van.
Karena gue tahu lo siapa.
Bahkan saat lo benci gue sekalipun.
Lo tetap bersikap fair sama gue.
Dan itu yang sangat gue kagumi dari seorang Taufan Renaldi.
Harusnya gue berterima kasih sama saudara kembar gue.
yang pemberani dan juga fair
terima kasih fadil
Iya.
Sama.
Sama.
Saudara kembar gue yang bijaksana.
Mudah-mudahan setelah ini kondisinya Tovan jadi membaik ya, Pak.
Kok lama sekali ya?
Om, Fadil udah sadar.
Dan saya juga udah menjelaskan semua yang terjadi pada Fadil.
Ada apa, dokter?
Iya, Pak. Ada apa, Pak?
Ini enggak ada apa-apa kok, sayang.
Nggak ada apa-apa.
Benar, Papa nggak apa-apa.
Iya, nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Mila, Papa masuk dulu ya.
Betul nggak ada apa-apa, dokter?
Nggak ada apa-apa kok, nggak ada apa-apa.
Saya hanya mau ngecek saja, Dok.
Ya, kalau begitu.
Saya permisi dulu, ya. Ya.
Kamu sudah sadar, Nak?
Alhamdulillah. Udah, Pa.
Ya Allah, alhamdulillah, nak.
Akhirnya kamu sadar juga.
Papa senang sekali.
Papa senang sekali melihat kamu sudah sadar sekarang, Nak.
Syukurlah, nak. Syukurlah.
Iya, Pa. Fadil juga senang.
Dan ini semua juga berkat bantuan Papa.
Papa senang sekali melihat kamu sekarang sudah sadar.
Sekarang Papa periksa kamu dulu ya.
Gimana? Gimana kondisi Fadil, Om?
Kondisi Fadil sekarang jauh lebih baik.
Kamu sekarang sudah stabil kondisinya, Nak.
Selamat datang dari tidur panjang kamu ya, nak ya.
Saya udah menceritakan semuanya sama Fadil.
Dan kami berdua udah sepakat.
Kalau mulai hari ini,
Kami akan kembali bertukar posisi.
Dan saya akan mengakhiri semua penyamaran saya.
Ya Allah, kenapa Kak Taufan lama sekali keluarnya?
Dan kenapa dari tadi perasaan aku tidak tenang seperti ini ya Allah?
Kok.
Mama perhatikan.
Sepertinya sikap Dokter Effendi waktu membaca SMS itu.
Seperti aneh ya, Pak.
Kenapa kok tiba-tiba dia seperti orang kaget banget, Pak?
Ada apa ya, Pak?
Papa juga nggak tahu, Ma.
Mungkin dia baru mendapat berita yang membuat dia kaget.
Tapi kenapa ya, Pak?
Kenapa Dokter Effendi tiba-tiba
Tiba-tiba langsung terburu-buru masuk ruangan lagi, Pak.
Dan sekarang juga.
Sekarang juga Fadil nggak keluar-keluar lagi, Pak.
Ini kok lama sekali sih?
Kok nungguin Tovan aja lama seperti ini sih, Pak?
sampai jumpa di video selanjutnya